Perusahaan teknologi Microsoft mengajukan tawaran kerjasama dengan salah satu pesaingnya, Sony.
Microsoft sebagai pemilik Xbox Live mengatakan mereka akan memperlebar jaringan.
Salah satunya dengan memberikan akses bagi para pemain game dengan komputer berinteraksi dengan para pemain Xbox.
Selain itu, Microsoft juga menginginkan agar para pengguna Xbox dapat memainkan PlayStation.
Permainan populer produksi Sony di piranti mereka.
Namun hingga saat ini Sony belum memberikan komentar terkait penawaran tersebut.